Sekitar jam 8 hari ini, hari Kamis.
25 April 2024 jam 8 itu ditemukan.
Ada satu buah koper warna hitam.
Merek Presiden yang berisikan mayat seorang wanita.
Alamat rumah beliau di daerah Rancasari, Kota Bandung, Jawa Barat.
Ada 6 saksi yang dilakukan.
Interogasi di sekitar TKP oleh teman-teman.
Berawal dari saksi A.
Bersama rekan lainnya itu tiba di TKP.
Kemudian lagi membersihkan sampah liar di TKP.
Kemudian setelah berjalan beberapa meter,
Para saksi melihat ada tas warna hitam tergeletak di pinggir jalan.
Kemudian saksi memegang tas tersebut.
Merasa berat dan curiga.
Dan akhirnya melaporkan penemuan tas tersebut.
Ke Polsek Cikarang Barat.
Dan saat itu juga jajaran Polsek dan Kasat Reskrim.
Kemudian membuka isi tas.
Remuk, ya, di bagian kepala sebelah kiri.
Kemudian hidungnya mengeluarkan darah.
Dan selanjutnya dibawa ke rumah sakit untuk dilakukan otopsi.
Dan saat ini rekan-rekan dari Polres Metro Bekasi sedang melakukan
Saksikan program-program Kompas TV.
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.